Sobri boleh tinggal di sini.
Tapi harus ikut peraturan rumah sini.
Si Kemet nggak boleh tinggal di sini.
Pamit dulu atuh sama bu guru.
Naik ayo.
Aku.
Waalaikumsalam.
Kum atuh kum.
Maaf, Bu. Udah mandi, udah tidur, udah, nanya Cium yuk. Teng teng teng teng teng teng teng teng teng teng.
Mereka buta huruf hijaiyah semua, Pak Ustadz.

Mudah-mudahan si Idoi benar-benar bisa ngaji.

Semalam dia mengangkat tangan karena dia paham.
Amin ya Allah.
Kang Kusoy.
Kok kamu jadi grogi ada Tuti, Kusoy?
Saya tidak grogi, Pak Ustadz.
Kok yang grogi, Pak Ustadz.
Kamu teh perempuan.
Isi hati tidak boleh diperlihatkan, ditanyakan, diomongkan.
Mudah-mudahan Tuti bisa ngaji secepatnya.
Biar bisa bantu bantu ngajar.
Aku ngajarin anak-anak belajar ngaji.
Mau, Pak Ustadz.
Kok jadi pamit?
Saya buka kebun.
Kang Kusoy itu kalau dilihat-lihat ganteng juga yuk.
Saya dulu waktu muda lebih ganteng dari dia.
Boleh nggak, Pak Ustadz?
Kalau aku mulai sekarang manggil pak ustadznya.
Opa Ustadz aja yuk.
Nanti semua orang di Ciraos ngomongnya kayak kamu semua tuh.
Supaya pada gaul.
Kamu ngapain datang ke sini?
Kamu belajar ngaji yuk sama opa ustadz.
Cucu teh mau ke rumah Ciyoyo.
Tapi pas tadi lewat sini teh, cucu lihat entut.
Gak usah, Pak Ustadz.
Cucu mau langsung ke rumah Ciyoyo aja ya.
Encut, kamu jangan pulang dulu yuk.
Tungguin aku di rumah.
Sampai aku selesai ngaji.
Yaudah Pak Ustadz.
Maaf, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak Dadang.
Silahkan duduk, Pak.
Bu, kelihatannya udah nungguin saya ya, Bu ya?
Tadi baru saja Pak Akum sama Pak Aceng baru dari sini, Pak.
Maaf, saya ini mau bicara masalah Debbie ini teh.
Debbie itu belakangan buat saya itu berubah gitu.
Apanya, Pak Dadang?
Ya, jadi belakangan dia itu tidak mau lagi pakai perhiasan banyak.
Udah gitu dia bilang dia mau ngasih barang barangnya ke orang lain.
Contohnya kemarin dia mau ngasih perhiasan, Bu.
Ngasih perhiasan ke orang lain coba.
Ya bagus dong, Pa.
Bagus dari mana maksudnya, Bu?
Buat saya mah ini jelek, Bu.
Kalau memang begitu, berarti sama juga.

Lain di Ciraos ini.
Kan seperti ibu bilang, anak itu terlahir dengan perbedaan.
Nah, kalau begini bedanya di mana coba, Bu?
Kan perhiasannya bisa disimpan, Pak Dadang.
Perhiasan kalau dibeli untuk disimpan, ya nggak usah dibeli atuh, Bu.
Jadi Pak Dadang ini maunya Debbie itu jadi diri sendiri.
Tuh jadi seperti Pak Dadang.
Ya jadi seperti dirinya sendiri lah.
Ya sudah, Pak.
Kalau begitu, biarkan saja Debbie jadi dirinya sendiri.
Jadinya saya sendirian atuh kalau begitu.
Cidahu teh sekarang udah mulai berubah, Ce.
Orang-orangnya teh pada mulai mau bertani lagi, Ce.
Tapi kamu gak patah semangat kan, Cu?
Ya enggak atuh, Ce.
Justru cucu mau mengembangkan sayap ke Cibodas.
Itu teh desa tetangganya Cidahu.
Nih, yang begini Cece suka.
Ini baru namanya asisten Ceyoyo.
Maju terus, pantang mundur, cu.
Cucu teh berharap semoga TKW yang berangkat dari Cidahu.
Bakalan sukses di sana.
Insya Allah, cu.
Cece juga berharap begitu.
Satu orang aja yang sukses.
Yang lain pasti banyak yang bakalan mau berangkat ke luar negeri.
Insya Allah.
Ada kabar menggembirakan.
Kabar apa? Dede.
Setahu saya Jennifer itu sama kayak Debbie.
Kalau diajak ngobrol nyambung.
Jeniper itu masih normal, Kum.
Kamu masih ingat nggak Jennifer hilang beberapa hari yang lalu?
Baru kemarin, semua orang kan stres.
Sekarang kamu bayangin, Kum.
Jennifer di situ masih menunggu duduk di tukang tambal ban.
Karena dia tahu motornya si Idoi udah nggak ada.
Papanya udah pergi.
Tapi kenapa dia masih nungguin di situ?
Dia yakin akan dijemput sama kita-kita.
Karena dia masih normal.
kamu hebat banget
Kamu hebatnya kayak polisi.
Makanya saya bisa nemuin anak kamu juga si Febri waktu itu kan.
Guru ngaji kita datang.
Itu korotannya kecil, Doi.
Enakan yang kecil.
Doi, apa sih kamu?
Rotannya kecil, Kum, gak apa-apa, Kum.
Kamu mau nyoba juga, Ceng?
Eh, jangan, jangan, jangan.
Kamu teh beneran bisa ngaji?
Siapa tuh, Kum?
Siapa yang ngajarin?
Abah saya tuh, Ceng.
Abah saya bilang, semakin kecil rotannya, semakin perih dipukulnya, Ceng.
RT Pedut datang. Waalaikumsalam.
Betul sendirian ini. Enggak tuh, Kang.
Lainnya juga pada.
Debbie kan udah ada yang ngajar kusoy. Akhirnya cita-cita Ciyoyo teh tercapai. Cita-cita apa tercapai? Cece mah dulu pengennya jadi.
Pemain sinetron. Yang ada malah jadi TKW. Tercapai apanya, Cu? Bukan cita-cita Ciyoyo yang itu. Cita-cita.
Yang mana? Mak Eros gak ngebolehin Kang Sobri tinggal di rumahnya. Terus? Terus Dede bilang sama cucu.
Kalau setelah nikah nanti Kang Sobri sama Dedeh teh bakalan ngontrak atau ngekos. Cucu kan tahu sendiri.
Gajinya Kang Sobri nggak akan cukup buat bayar-bayar kayak gitu. Dede juga bilang Dede teh mau.
Jadi buruh pabrik. Buruh pabrik kan gajinya nggak besar. Pasti ujung-ujungnya Jadi TKW.
Ketobak. Cece bilang juga apa? Satu-satunya warga Cibarengkok yang nggak bisa Cece rekrut itu ya.
Cuman Dedeh. Cucu juga nggak berhasil Cuyoyo rekrut. Ih, kamu mah kalau dibolehin aja pergi sama ibu.
Kamu, Cu. Dari dulu juga kamu pasti udah berangkat. Tapi kan sekarang kamu udah jadi asisten Ceyoyo.
Deh, Dedeh. Iya, Mak. Sebentar.
ada apa mak
Mak mau ngomong, duduk.
Sobri boleh tinggal di sini.
Tapi harus ikut peraturan rumah sini.
Si Kemet nggak boleh tinggal di sini.